Fokusnya mengerucut pada tiga sektor, yakni kesehatan, perlindungan sosial, dan penguatan ekonomi.
Buktiin dan berhasil buktikan gitu Mas Angginya ya. Iya, benar,
Supaya nanti kamu dapat harga yang baik.
Tapi kalau berada di antara bekerja di antara laki-laki, ya memang dari awal saya bekerjanya di bidang industri yang memang male dominated.
Backcourt kan, dari backcourt itu banyak sekali turnover.
Ternyata sebenarnya nggak seperti itu. Jadi flexingnya flexing banget gitu, Alfian. Atau ada gangguan.
Jadi pemain-pemain yang di senior yang nggak jadi pemain. 20 plus tuh gimana sih? Yang nggak terlalu dapet.
Ini Blackie, satu dari 870 anjing yang tinggal di rumah singgah TPP.
Oleh karena itu mesti segera diakhiri.
Di akhirnya ditanya, support apa yang diperlukan?
Maksudnya umpan-umpan lambung tuh kan sering banget.
Terlalu banyak waktu luang tuh aku malah bingung.
Selain desain arsitekturnya yang memadukan beragam kebudayaan,
Karena ada pembiaran belasan tahun.
Ada 10 nama, kemudian sudah semakin mengkerucut-mengkerucut.
Karena pas dulu pernah dipegang sama coach almarhum Satya Bagja.
Membantu pemerintah setempat memberikan layanan kesehatan bagi warganya.
Tapi I think dari tim aku sih enggak sih ya.
Di wilayah akademiknya memang perlu.
Sehingga mereka rata-rata warga mengatakan bahwa 2 tahun tidak pulang.
Arus balik bisa distribusikan.
Tapi sekali lagi bahwa nyawa satu itu harus kita benar-benar perhatikan.
Kenapa ada tray yang bersusun itu?
Di mana teman-teman nelayan.
Nah, yang terakhir adalah responsible.

Makanya mungkin teman-teman di Jatiwangi mencoba juga ya membuat kompetisi.
Nah, ini Jerry udah pernah ke semua spot.
Memang suka servicing others gitu. Tapi awalnya dari situ kemudian makin suka sama bisnisnya.
Ada pohon jenis lokal namanya pohon keruing.
Semua dilakukan untuk memenuhi permintaan pasar keris, terutama untuk souvenir atau cenderamata khas Sumenep.